Keterlaluan kamu, Ceng.
Istri banting tulang kerja di Arab.
Kamu di sini enak-enakan sama perempuan.
Kamu gak tahu kan?
Em di sana kerja mulai jam berapa?
Sampai jam berapa?
Rela ninggalin anak, suami, keluarga.
Tapi kamu di sini malah genit.
Bapak sudah kayak pejabat yang ada di TV.
Ini buat emak.
Pantes buat emak, Pak.
Makasih ya tuh Dan.
Siapa yang rusakin laptop kamu?
Ini laptop teh mahal harganya.
Kalau dipinjem pinjemin sama orang lain jadi rusak.
Siapa yang rusakin?
Jadi siapa yang rusak ya?
Thank you.
want to tell you sesuatu
Semoga aja emak udah pulang ke rumahnya.
Makanya papa itu teh suka marah sama kamu.
Kalau kamu baik sama orang lain, Debbie.
Jadi begini hasilnya.
Berani kamu pulang ya? Debbie. Sakit, Mak. Ampun, Mak. Aduh, Mak, udah, Mak. Sakit.
Sambung lagi ya. Iya.
Mak, ampun, Mak. Ampun, Mak. Udah, Mak, sakit, Mak. Aduh.
Sakit.
Nih.
Papa.
Udah kapok nih.
Edward, kamu masuk ke kamar ya.
Yang bener duduk. Iya, Mak.
Keterlaluan kamu, Ceng.
Istri banting tulang kerja di Arab.
Kamu di sini enak-enakan sama perempuan.
Kamu gak tahu kan?
Di sana kerja mulai jam berapa?
Sampai jam berapa?
Rela ninggalin anak, suami, keluarga.

rela ninggalin anak suami keluarga
Tapi kamu di sini malah genit.
Anak gak diurus.
Pulang sekolah jalan kaki.
Gimana perasaan?
Sing.
Kamu gak usah antar jemput Edward.
Mak nyuruh orang.
Untuk antar jemput Edward?
Kamu gak boleh lagi naik motor.
Gak akan kasih uang.
Jajan sama kamu.
Ma, jangan atuh.
Keputusan emak gak bisa dirubah.
Nenek pulang dulu.

Awas ya kalau main perempuan lagi.
Tadi mukulin papi sampai hancur tuh.
Nanti kalau kamu udah nikah juga ngerasain.
Papi udah diomelin sama nenek abis-abisan.
Kamu mau marahin papi juga?
Harusnya kan papi yang marahin kamu.
Keluarnya kenapa lama?
Harusnya cepet tadi.
Begitu papi pulang langsung keluar.
Kan aman papi. Udah babak belur baru keluar.
Masuk sana.
Lapor Komandan, peta Ciraos sudah saya dapat.
Ini yang kita perlu.
Sisi lain kehidupan Stella.
Kalau kita jumlah kata-katanya.

di titik kmnya cirawas
kita harus melangkah sejauh dua ratus tiga puluh delapan
di titik kmnya cirawas

di titik kmnya cirawas

di titik kmnya cirawas

di titik kmnya cirawas

di titik kmnya cirawas
Stella, dan Ciraos.
Kalau kita jumlah kata-kata dalam.
Kata Stella, kalau dijumlah.
Nilainya sama dengan.

dan kata cirawas
kalau di jumlah nilainya
kalau di jumlah nilainya

Ini artinya kita harus melangkah 133 ditambah 57 dan 65 setelah langkah ke 2.